Aturan tentang social commerce telah diketok oleh pemerintah diperkirakan akan siap dalam 2 pekan ke depan.
Revisi Permendag nomor 50 tahun 2020 ini memuat aturan social commerce yang kini hanya dibolehkan untuk promosi barang dan jasa.
Tidak untuk transaksi langsung.
Peraturan khusus ini mendorong pemisahan sosial media dan e-commerce dengan harapan agar algoritma tidak dikuasai oleh satu perusahaan saja.
Kita bahas malam hari ini bersama narasumber sudah bergabung secara virtual.
Mas Heru Sutadi, Direktur Eksekutif Indonesia ICT Institute. Mas Heru, selamat malam.
Selamat malam, Putri.
Terima kasih, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung.
Saya sapa juga ada Dr. Richard Lee, dokter kecantikan dan juga kreator. Dr. Richard, selamat malam.
Terima kasih dokter sudah bergabung malam hari ini.
Saya ke Mas Heru terlebih dulu. Mas Heru, Anda termasuk yang sejak awal memang meminta kejelasan berkaitan dengan social commerce.

Marak dan memang sedang naik daun ini sejak beberapa bulan terakhir.
Anda cukup puas dengan revisi Permendag yang dikatakan sudah siap akan dalam 2 pekan ke depan ini, Mas Heru?
Ya, kalau kita lihat ini merupakan titik tengah ya.
Titik tengah di mana di satu sisi kita tidak melakukan ban terhadap TikTok Shop dalam hal ini ya, social commerce.
Tapi di sisi lain juga memberikan kesempatan bagi UMKM lokal.
Bagi data yang diproduksi di Indonesia untuk tetap di Indonesia.
Dan juga tentunya memisahkan antara yang mana media sosial dan mana e-commerce.
Karena betapapun ini juga akan memberikan equal level playing field gitu ya.
Lapangan permainan yang sama antara TikTok Shop gitu ya, antara TikTok dengan pemain-pemain lainnya.
Karena sekarang juga ada pemain e-commerce, ada toko orange, toko hijau, toko merah segala macam gitu ya.
Dan kalau kita lihat memang perkembangan TikTok ini kan cukup ya kontroversi di dunia.
karena ada algoritma yang cukup bergabung dengan itu
Yang di tengah juga nggak aman nih.
Banyak negara yang juga melakukan ban bukan hanya TikTok Shop-nya, tapi TikTok.
Misalnya ada Kanada, Australia, Belgia, India, Denmark segala macam melakukan ban terhadap TikTok.
Indonesia kan tidak melakukan hal itu gitu, karena kita masih inilah euforia masyarakat menggunakan TikTok, joget-joget.
Dan juga untuk promosi produk gitu ya, ini bisa dimanfaatkan.
Cuman memang mereka juga harus comply terhadap aturan yang ada di Indonesia.
Jangan hanya menjadikan Indonesia sebagai pasar.
Tapi dukung UMKM, dukung produk Indonesia gitu.
Dr. Richard ini termasuk salah satu afiliator TikTok Shop dan mencetak penjualan fantastis ya.
Bulan Agustus lalu sekitar 40 miliar rupiah, Dr. Richard.
Anda, tanggapan Anda sekarang berkaitan dengan ini, jadi tidak di-ban, sudah diperjelas oleh pemerintah.
Tapi diatur. Jadi sekarang tidak boleh berjualan langsung, tetapi digunakan untuk betul-betul sebagai tempat untuk berpromosi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Saya nggak begitu paham ya dengan cara berpikir pemerintah di sini ya.
Di mana ketika era digitalisasi begitu majunya, ya ada social commerce yang bisa digabungkan menjadi satu.
Saya heran juga kenapa harus dipisah. Apakah penggabungan itu menjadi satu itu adalah suatu pidana?
Berarti kalau misalnya ke depan ada suatu breakthrough atau ada suatu terobosan.
Baik di toko orange ataupun juga di toko hijau, ini nggak boleh tinggi-tinggi banget dong terobosannya.
Soalnya kalau terobosannya bagus banget, besar banget, justru yang bisa membawa.
Ini bukan cuma dampak ke ekonomi ya, dampak positif dan ada dampak negatifnya juga itu pasti ada ya.
Tapi masa kalau misalnya ada sesuatu hal yang bagus banget itu harus dipisah? Aku nggak paham.
Soalnya kan kita berjualan kan barang-barangnya juga bukan barang narkoba, bukan barang-barang yang berbahaya ya.
Jadi aku nggak paham juga kenapa kita yang sudah maju harus mundur lagi.
Ya kalau memang permasalahannya adalah perizinan, ya cukup dipermudah saja.
Bukankah pemerintah kita mendukung bahwa perizinan itu dipermudah, bukan dipersulit?
Kalau bisa dipermudah, kenapa harus dipersulit ya? Saya bingung juga sih.
Ada beberapa aturan yang harus di-comply sekarang oleh TikTok Shop ini sendiri, Mas Heru.
Kalau misalnya berkaitan dengan izin e-commerce, Mas Heru, tanggapan Anda?
Ya, kalau izin e-commerce sebenarnya tadi disampaikan Dr. Richard sangat mudah ya.
Kan juga pemain e-commerce di Indonesia juga sudah cukup banyak gitu.
Cuma kan memang untuk e-commerce ini nggak sekedar e-commerce, ada beberapa hak dan kewajiban yang harus juga dilakukan oleh platform gitu ya.
Memiliki badan usaha tetap di Indonesia.
Agar apa? Agar ketika masyarakat komplain, mereka tahu komplainnya ke mana.
Mereka tanggung jawab terhadap merchant-merchant atau mungkin partner yang bekerjasama di platform mereka gitu ya.
Misalnya masalah pembayaran segala macam.
Kemudian juga masalah tentunya masalah data ini juga sangat penting ya.
Di era digital seperti sekarang ini data kan new currency gitu.
Jadi memang ini harus dijaga.
Memang agak mengkhawatirkan adalah sebuah aplikasi.
Yang juga mereka merangkum semua data orang Indonesia.
Data keuangannya, data sosial medianya, data perdagangannya.
Dan memang yang tidak dapat dipungkiri adalah bahwa data-data tersebut kemudian dianalisis.
Dioper ke negaranya untuk apa?
Untuk mereka memasukkan produk ke Indonesia gitu ya.
Nah, ini yang memang juga perlu kita waspadai dan antisipasi gitu ya.
Saya pikir ini merupakan cara yang cukup bagus untuk bagaimana kita tidak melarang.
Tapi coba ada regulasi-regulasi yang harus mereka ikuti gitu loh.
Dan saya pikir nggak perlu takut lah UMKM untuk tetap berusaha.
Mungkin Dr. Richard juga bisa kalau misalnya kalau TikTok Shop untuk mempromosikan juga tetap masih bisa gitu ya kan.
Tapi kalau misalnya untuk berjualan segala macam kan juga ada live shopping di tadi.
Toko orange, toko biru, toko merah segala macam ya.
Kalau yang tadi disampaikan Dr. Richard bahwa sebenarnya dengan pemisahan aturan ini ada kemunduran, menurut Anda Mas Heru?
Kalau saya nggak melihat seperti itu.
Jadi memang masing-masing aplikasi toh juga orang tetap akan menggunakannya walaupun itu dipisah gitu ya.
Sehingga memang ini masalah aturan aja sih.
Jadi nggak mungkin nanti juga nggak akan ada sesuatu yang berbeda.
Tapi memang tadi sekali lagi bahwa aturan di e-commerce di Indonesia itu memang ada aturan khusus gitu.
Misalnya tadi dukungan produksi Indonesia.
Mereka harus ada satu kanal yang memang produknya itu produk Indonesia.
Untuk beberapa waktu mereka juga mempromosikan produk-produk Indonesia gitu ya.
Itu yang sebenarnya saya rasa ingin dikejar oleh pemerintah gitu.
Karena betapapun ekonomi digital Indonesia yang katanya 3.000 triliun di 2025, 5.000 triliun di 2000.
30, ini nggak ada artinya kalau produk itu adalah produk import gitu loh.
Negara yang besar dari ekonomi digital adalah produk yang memang dijual di pasar e-commerce-nya.
Di platform segala macam adalah produk yang asli Indonesia.
Kalau nggak asli Indonesia, paling nggak tingkat kandungan dalam negerinya cukup tinggi.
tkdn ya itu permasalahannya
Ya, itu permasalahannya ya.
Dr. Richard, karena memang jadi pemerintah juga melihat ketakutan-ketakutan yang disampaikan oleh Mas Heru tadi.
Apakah Anda lihat itu saat ini terjadi di social commerce tersebut?
Bisa jadi, saya nggak menutup kemungkinan dan saya setuju dengan Pak Heru ya.
Saya setuju banget bahwa ya harus ada legalitas atau perizinan yang harus di-comply ya, satu ya.
Kedua, harus ada regulasi terkait misalnya barang import ya, itu saya setuju banget.
Tapi kalau misalnya izinnya harus dipisah, dibuat dua, pertanyaan saya kayak gini.
Apakah kalau TikTok dipisah dengan TikTok Shop akan membuat Tanah Abang jadi rame?
Enggak juga menurut saya.
Akan membuat UMKM lain lebih rame? Enggak juga.
Ini justru kesannya mempersulit usaha orang aja.
Bayangkan ya, kalau misalnya dulu kita bikin rumah sakit ya, kita bikin apotik di dalamnya.
Terus tiba-tiba heboh, apotik dengan rumah sakit harus dipisah.
Ya nggak bisa seperti itu.
Kalau misalnya memang suatu breakthrough yang jenius, ya kenapa nggak digabungkan menjadi satu?
Kok toh itu bukan pelanggaran yang luar biasa.
Asal rumah sakitnya punya izin, asal apoteknya punya izin, kenapa nggak bisa dijadiin satu?
Nggak ada masalah saya pikir di sana.
Yang kita permasalahkan itu apa?
Yang kita permasalahan itu kalau misalnya dia jualnya barang ilegal, itu kita permasalahkan.
Kalau nggak bayar pajak itu kita permasalahkan.
Kalau misalnya dia barangnya itu barang yang penyelundupan, itu kita permasalahkan.
Kenapa sih kita melihat permasalahan ini?
Tidak melihat seperti pada waktu ojek online dulu masuk ke Indonesia.
Ojek online dulu masuk ke Indonesia ya.
Itu ojek offline dan taksi offline itu semuanya demo.
Di saat seperti sekarang, siapa yang demo? Nggak ada yang demo satupun.
Biasa aja, tidak lebih heboh daripada ojek online masuk ke Indonesia.
Tapi apa yang terjadi di pemerintah pada waktu itu?
Dua-duanya digandeng, yang online digandeng, yang offline digandeng.
Sehingga apa? Dijadikan satu.
Kita tidak bisa memisahkan, kita tidak bisa menghalangi era digitalisasi seperti sekarang.
Mau atau tidak mau, suka atau tidak suka, itu pasti akan datang.
Kenapa nggak dua-duanya digandeng?
Yang offline digandeng, yang online digandeng, dijadikan satu.
Oke, jadi kalau misalnya menurut Anda.
Ketika ada suara-suara dari pedagang UMKM yang mengeluhkan kurangnya pembeli.
Karena mereka sudah berupaya sedemikian rupa untuk melakukan live shopping.
Tapi kemudian kalah dengan para afiliator yang memang khusus berkaitan dengan salah satu social commerce ini.
Apa menurut Anda solusinya sekarang untuk para pedagang?
UMKM kecil itu?
UMKM kecil harus beradaptasi.
Saya pun untuk mulai di TikTok Shop ini itu perlu waktu yang sedemikian panjang ya.
Kalau misalnya dia mulai sendirian tanpa pengalaman, justru akan lebih lama.
Butuh waktu. Ada yang dinamakan dengan endorsement, ada yang dinamakan dengan kerjasama.
Ada yang dinamakan dengan digital marketing.
Mereka harus melalui itu.
Tapi ketika mereka cuma hidupin TikTok, mereka cuma live aja dan mereka mengeluh tidak ada viewersnya.
Ya karena mereka tidak mengerti bagaimana platform tersebut bekerja.
Mas Heru, apakah ini bisa menjadi solusi dari hal yang selama ini dikaitkan dengan social commerce itu?
Bahwa ketika ada social commerce, kemudian itu benar-benar head to head mengancam keberlanjutan UMKM kita.
Ya, memang salah satu tugas pemerintah juga bagaimana UMKM ini go digital gitu.
Kita punya 65 juta UMKM yang go digital di 2024 itu rencananya hanya 25 juta.
Jadi memang PR-nya masih cukup besar gitu.
Saya sepakat tadi dengan Dr. Richard ya bahwa memang harus digandeng dua-duanya, offline dengan online.
Tapi memang terkait dengan online ini juga strateginya juga ya mungkin agak berbeda dengan offline ya.
Ya betapapun misal kalau kita melihat Dr. Richard ya mungkin followernya banyak, kemudian juga terkenal lah influencer gitu ya.
Untuk produk-produk kecantikan apalagi kan.
Tapi kalau misalnya saya hanya orang baru masuk ke TikTok, ya tentu kan juga nggak tahu posisi saya keberapa nih gitu.
Nah, ini yang algoritma yang tidak transparan, tidak terbuka inilah juga yang membuat kita bingung.
Gitu ya. Ini seperti apa sih barang ini seperti apa?
Dan banyak negara yang memang juga mereka nggak membuka.
Gitu loh. Nah, kalau misalnya mereka mau membuka algoritma mereka seperti apa, bagaimana saya ada di posisi atas.
Nah, ini tentu juga nggak menimbulkan kekhawatiran bagi masyarakat.
Tapi kan sekarang ini ya sehingga yang dikhawatirkan juga ya bukan begitu ya.
Ini akan didominasi juga oleh influencer gitu loh.
Bukannya takut sih memang, tapi di era digital seperti sekarang ini kan kita juga no one left behind gitu.
Jadi jangan ada yang ditinggalkan gitu ya.
Influencernya juga tetap maju, UMKM, masyarakat biasa yang juga menggunakan layanan ini untuk berjualan, untuk mencari informasi segala macam juga diikutkan dan tidak tertinggal gitu.
Bagaimanapun sekarang revisi Permendag sudah disiapkan, dalam 2 pekan ke depan juga akan siap.
Kita lihat nanti bagaimana turunannya di lapangan begitu.
Dr. Richard, terima kasih malam hari ini sudah bergabung dan memberikan pendapat Anda.
Begitu juga Mas Heru, terima kasih malam hari ini sudah bergabung.